Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Kini kita ke informasi dari Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat yang akan menggelar
Menyelenggarakan sayembara desain dan juga konsep ibu kota baru di Kalimantan Timur.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan belasan orang akan jadi juri dalam sayembara ini.
Mungkin yang paling penting adalah filter udara dulu gitu ya, supaya ibu kotanya nanti bersih dari polusi.
Percuma kalau desainnya bagus tapi susah nafas ya. Ini dia informasinya.
Pemerintah mulai menyiapkan pemindahan ibu kota negara dari Jakarta menuju Kalimantan Timur.
Sayembara untuk menemukan desain dan konsep ibu kota baru pun akan segera diumumkan.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadi Mulyono menjelaskan.
Jadwal seluruh proses sayembara dimulai pada Oktober 2019 hingga Agustus 2019.
Pengumuman dan pendaftaran sayembara dilakukan pada 2 hingga 11 Oktober.
Dilanjutkan dengan pelaksanaan.
Pemenang akan diumumkan dan ditetapkan pada 23 Desember 2019.
Tak hanya dalam negeri, sayembara internasional pun akan diadakan pada 1 Januari hingga 31 Maret 2022.
Salah satu nama yang ditunjuk menjadi juri dalam kontes ini ialah Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Selain RK, terdapat belasan nama lain di antaranya Nyoman Nuarta, Imam Santoso Ernawi, dan Andi Siswanto.
Pihak Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR menyebut.
Desain dan konsep untuk ibu kota baru harus bisa diterima kalangan generasi mendatang.
Nah, kemarin kami dapat masukan lagi dari beberapa menteri bahwa ini supaya jangan jadi ghost city tadi.
Beda banyak masukan.
Kita ini kan old version untuk menyediakan kuota untuk milenial.
Makanya jurinya juga ada yang anak muda. Ya.
Dengan rencana pindahnya ibu kota.
Jakarta berharap pemerintah pusat tetap beri perhatian bagi Jakarta.
Saat tak lagi jadi ibu kota.
Jakarta diharapkan tetap dapat perhatian dari pemerintah pusat untuk menjadi kota bisnis internasional.
Ada tiga hal utama yang diharapkan bisa mewujudkan Jakarta sebagai kota bisnis dunia.
Lingkungan, transportasi, dan perbaikan ekonomi warganya.

Dikerjakan.
ada dua kedekatan
Secara pembangunan infrastruktur.
Dikerjakan secara bertahap.
Beberapa waktu, bisa hitungannya 2, 3, bahkan 4 dekade.
Itu yang dikerjakan selama ini.
Atau dikerjakan semuanya dalam satu dekade.
Artinya di tahun 2030.
Semua infrastruktur dasar.
Di Jakarta harus sudah beres.
Pemindahan ibu kota ini dibahas dalam rapat yang dihadiri oleh sejumlah menteri dan pihak panitia khusus.
Pertemuan ini membahas penyampaian pikiran dan kesiapan dari pihak pemerintah kepada Pansus.
Yang berasal dari Komisi 2 seperti dari sisi pematangan perencanaan,
Serta kerjasama dengan swasta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.